Sementara itu rumah Korising kini ramai dikunjungi oleh warga.
Warga penasaran ingin melihat berlian milik Corrie Singh yang dipercaya bernilai triliunan rupiah.
Adalah Korising, seorang kakek warga desa Bulu Cenrana, Kecamatan Putu Riawa, Kabupaten Sidrap, sang pemilik berlian.
Korising hobi keliling daerah sehingga 6 tahun terakhir ia menitipkan berlian di rumah cucunya, Nurwaidah.
Jika Korising pulang, cucunya mengeluarkan berlian tersebut.
Adapun rumah panggungnya kini mulai ramai dikunjungi oleh tetangga dan juga warga yang penasaran ingin melihat langsung berlian milik Korising.
Berlian tersebut ditaksir oleh pengusaha berlian di Sidrap bernilai 8,3 triliun rupiah.
Kepada orang-orang tertentu, Corrie Singh memperbolehkan berlian tersebut untuk dipegang.